Kita ke informasi lain, Mario Dandy diminta membayar restitusi senilai 120 miliar rupiah.
Buntut kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Nilai ini berdasarkan penghitungan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Masalah restitusi ini menjadi perdebatan dalam sidang lanjutan kasus penganiayaan David Ozora.
Pihak pengacara Mario berpendapat kliennya tak akan mampu membayar restitusi senilai 120 miliar rupiah tersebut.
Alasannya terdakwa belum bekerja dan tidak memiliki aset senilai itu.
Selain itu, saksi ahli pidana juga menyebutkan kewajiban membayar restitusi tak bisa dialihkan kepada orang lain.
Seperti orang tua terdakwa.
Orang tua David Ozora pun menyatakan jika tak mampu membayar, restitusi boleh diganti dengan hukuman penjara.
Kalau kita sih ikut aturan hukum aja ya, restitusi itu kan salah satu dari penegakan hukum.
Kalau kita keluarga mah simpel aja. Kalau dia nggak mau bayar, ya diganti.